Hingga Senin malam, delegasi pertemuan tahunan IMF Bank Dunia terus berdatangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Sejumlah relawan ditugaskan untuk menyambut dan memberikan informasi serta arahan bagi para delegasi yang keluar bandara menuju shuttle bus ke Nusa Dua.
Satu persatu delegasi pertemuan tahunan IMF Bank Dunia terus berdatangan di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Senin malam.
Mereka disambut para volunteer yang ditugaskan khusus di Terminal Kedatangan Internasional Bandara.
Menurut keterangan sejumlah sukarelawan, sekitar 40 delegasi dari berbagai negara telah tiba di Pulau Dewata sejak sore pukul 16 hingga 20 WITA.
Menurut panitia, peserta pertemuan tahunan IMF World Bank mencapai 31.400 orang dari 189 negara.
Sama rekan saya itu menyambut delegasi dan mengarahkan ke shuttle bus dan membantu mereka sampai di hotel.
Untuk hari ini sudah seberapa banyak yang datang?
Untuk saya baru shift sore, jadi saya baru membantu cukup banyak sih, sekitar ada 20 sampai 40 delegasi.
Tapi ini akan terus berdatangan.
Iya, terus berlanjut.
Ini sampai malam nanti atau sampai kapan sampean?
Kita sampai last flight menemani delegasi yang datang ke Bali.
Dan kita akan ke Bali untuk mengikuti perkembangan pertemuan tahunan IMF.
World Bank 2018 bersama koresponden CNN Indonesia.
Desi Aritonang dan Nyoman Wiradinata.
Kita ke Desi terlebih dahulu.
Halo Desi, bagaimana agenda hari ini?
Iya, Frida, pada hari ini memang ada sekitar 7 sampai 8.
Agenda, di mana ini merupakan hari kedua dari perhelatan Annual Meeting IMF World Bank Group 2018. Pagi tadi agenda pertama memang tertutup, chapter press meeting yang diikuti oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani bersama

Ini topik yang diangkat mengenai adanya digital atau perkembangan teknologi.
Di mana memang di negara-negara berkembang, perkembangan teknologi memang menguntungkan bagi masyarakat dan pemerintah.
Namun bagi negara-negara kecil dan berkembang ini masih menjadi disruptif.

Selamat sore rekan-rekan media dan wartawan. Bisa memanfaatkan Mohon agar seluruh peserta untuk menggunakan SSID resmi, yaitu AM 2018.
Dari Alibaba untuk bisa membagi ilmu atau semacam berikan short Dengan password Bali 2018 dan.
Nantinya di annual meeting.
Ini untuk bisa berbagi bagaimana masyarakat bisa menghadapi perkembangan teknologi dan dunia digital. Sekarang juga. Karena mengganggu aktivitas untuk menggunakan.
Kemudian pada seminar yang dilaksanakan oleh Bank Mandiri.
OJK dan juga Bank Indonesia.
Bali 2018 Invest Indonesia Infrastructure Forum 2018.
Ada seminar berupa pertemuan investor forum dan juga one on one meeting.
Di mana pada kali ini ada Menteri Keuangan Sri Mulyani, juga Gubernur BI Periwarjo.
Dan juga Darmin Nasution, Menko Perekonomian dan Ketua Dewan Komisioner OJK.
Memaparkan bahwa pembiayaan infrastruktur di Indonesia masih sangat dibutuhkan.
Saat ini tercatat proyek strategis nasional sebanyak 223 proyek di Indonesia.
Itu bernilai 307 miliar dolar Amerika.
Artinya di sini perlu paradigma baru dari pembiayaan.
alternatif pembiayaan untuk pembangunan

tak hanya lagi berupa pinjaman
Ini bisa memanfaatkan berbagai skema.
Mulai dari green bond atau obligasi hijau.
Kemudian juga bisa melalui sukuk atau obligasi.
Atau juga melalui pendanaan dari pasar modal.
Di sini pemerintah memberikan jaminan bahwa stabilitas keuangan, stabilitas makroekonomi.
Akan diberikan oleh pemerintah dari sisi fiskal maupun moneter.
Akan adanya jaminan berinvestasi di bidang infrastruktur di Indonesia pada jangka.
Menengah panjang. Dan juga tadi disampaikan bahwa dalam one on one meeting.
Nantinya di tanggal 11 annual meeting atau hari Kamis nanti akan ada penandatanganan.
Proyek BUMN senilai 13,6 miliar dolar Amerika atau sekitar hampir 200 triliun.
Rupiah yang ditandatangani di hadapan Presiden Joko Widodo, di mana proyek ini yang akan mengangkat.
Proyek-proyek bandara, pembangunan listrik, kemudian juga transportasi dan lain sebagainya.
Masih dirahasiakan BUMN apa saja yang dapat mengantongi baik itu pinjaman, kemitraan strategis.
Maupun pendanaan dari pasar modal. Dan tadi juga sempat ada agenda seputar women dan perempuan.
Dan di dunia kerja, di mana di situ ada Direktur Pelaksana IMF, Madam Lagarde bersama Menteri Keuangan.
Sri Mulyani yang ikut pembahasan dalam perkembangan wanita dan sebagai.
Human capital di perkembangan dunia bekerja seperti itu. Frida.
Baik, Desi, terima kasih. Dan sekarang kita akan ke Nyoman Wiradinata yang berada di lokasi yang sama.
Nyoman, bagaimana dengan masalah pengamanan untuk delegasi di sana? Apakah hingga kini sudah berjalan
Dengan lancar juga untuk pendaftarannya?
Iya, Frida, memang hingga Senin malam, artinya ketika direkap oleh panitia konferensi atau pertemuan tahun ini sudah ada sekitar 15.
Delegasi yang melakukan pendaftaran, artinya menukarkan berkas online atau dengan menggunakan atau.
Mendapatkan dengan digantikan dengan ID card. Artinya ada sekitar 15.000 orang dari tim delegasi yang diperkirakan.
Akan datang dalam pertemuan tahunan ini. Kemudian memang kalau kita lihat seluruh proses registrasi.
Juga berjalan lancar, termasuk juga ketika mereka datang di Bandara Igusti.
Ngurah Rai yang diarahkan oleh volunteer maupun petugas dari pertemuan ini, dan mereka juga.
Diarahkan untuk naik shuttle bus menuju ke hotel-hotel maupun ke tempat-tempat pertemuan yang ada di
Kawasan ITDC Nusa Dua ini. Kalau kita melihat ada hal-hal yang menjadikan perjalanan ini lancar, artinya.
Mereka yang datang dari bandara kemudian tidak terganggu dengan kemacetan lalu lintas. Karena
Diberlakukannya sistem ganjil genap yang mulai dilakukan.

Tanggal 16 Oktober, 2 hari setelah ataupun pasca pertemuan ini berakhir.
Inilah yang membuat sedikit ada kelancaran lalu lintas, di mana ganjil genap diberlakukan mulai dari persimpangan.
Yang ada di Pesanggaran, di wilayah Sanur dan Pasar, kemudian di Jalan Uluwatu, kemudian di Jalan Kampus Udayana.
Yang ada di Jimbaran, termasuk juga di jalan yang menuju ke Nusa Dua dari Jalan Siligita yang menuju ke daerah atau
Kawasan ITDC Nusa Dua.
Inilah yang menyebabkan adanya kelancaran. Walaupun demikian, Frida,
Kawasan ini saja di jam-jam keluar ataupun di jam-jam karyawan hotel pergantian waktu karyawan hotel ataupun karyawan hotel pulang masih tampak terlihat adanya kemacetan.

Karyawan hotel termasuk juga para peliput, termasuk juga para dilan.
Keluar dari hotel menuju tempat-tempat parkir kendaraan mereka yang tidak memiliki stiker harus menunggu bis-bis yang akan membawa mereka ke tempat-tempat parkir.
Kecuali karena di kawasan ini hanya boleh dimasuki oleh mobil yang mengenakan stiker.
Namun alasannya bisa dibayangkan kalau maupun hal-hal lain yang tidak diberlakukan akan tentu kemacetan tidak hanya akan terjadi di luar kawasan ITDC.
Namun juga bisa terjadi di kawasan atau di dalam ITDC sendiri yang kemungkinan akan mengganggu proses atau perjalanan para delegasi menuju tempat-tempat ataupun jadwal-jadwal pertemuan yang mereka akan datangi. Frida.
Baik, terima kasih Nyoman Wiradinata, dan sebelumnya tadi ada Desi Aritonang melaporkan langsung dari Bali.